Sampai mati gue ikhlas. Diem. Lu berdua apaan sih? Jadi cepat masuk. Kan katanya mau belajar. Ayo buruan ah. Ram, gue bingung deh. Siapa nama hansip lo?
Ah iya, kok dia bisa ya nyasar jadi hansip terus tinggal di rumah lo lagi.
Dia aja kagak tahu kalau anak pemilik rumah ini tuh nggak boleh leceh.
Sorry ya, gue emang playboy, tapi selera gue juga menjaga.
Kalau ndak ada apa-apa ngapain di sini? Pergi sana.
Ya mbak, galak amat sih mbak.
lu saya triakin malem biar digebukin satu warga sama mbak
iya mbak ampun mbak
iya ampun mbak ampun mbak
Mbak, mbak, sebentar mbak ya.
Mbak, pasti Mbak orang baru di sini, Mbak ya.
Masalahnya baru kelihatan.
Saya hitung sampai 3. Kalau kamu udah pergi, saya pentung kamu ya.
Ya, galak amat sih Mbak Hansip, cakep-cakep.
Serius lo di rumah lo ada hansip ceweknya?
Parah gak sih?
Emang tuh hansip cewek bisa jagain rumah lo?
Tahu, jangan-jangan lo lagi yang betah ada hansip ceweknya.
Yang ada gue main gak betah di rumah.
Emang lo dari dulu nggak betah di rumah ya kan?
Kerjaan lo tuh ngapelin cewek otak lo.
Ngomong-ngomong, soal Pak Darius itu udah lo kerjain belum sih?
kerjain bareng kerjain bareng ya
Gimana kalau di rumah lo, bro?
Kamu ke mana aja sih?
Dari tadi aku cariin ke mana-mana, kok nggak ada?
Ke mana apaan sih? Tadi gue di sini kok, ya gak sih?

Gimana?
Mau ke mana sih?
Potong rambut aku gimana?
Ini model terbaru Katy Perry loh.
Gue duluan ya.
Gua duluan ah.
Iya, baik, Bu.
Ibu sudah menghubungi Bu Darso, tapi kok nggak nyambung-nyambung ya?
Ya mungkin handphonenya lagi di charge, Bu.
Ya sudah, Nduk.
Mumpung kalian sering ketemu.
Coba lakukan pendekatan.
Biar nantinya ndak kaku.
Kamu yang ramah ya.
Tunjukin kalau kamu tuh wanita yang berhati mulia.
Terus itu gimana sih Rama?
Dia suka kan sama kamu?
Iya, dia suka, Bu, sama aku.
Kamu juga suka kan sama dia?
Loh, kok suaranya lemes gitu toh?
Kamu ndak sehat ya, Nduk?
Enggak, aku enggak apa-apa kok, Bu.
Loh, itu suara apa tadi?
Ini kamu lagi di rumah apa lagi di tengah jalan toh?
Ini di rumah kok, Bu.
Itu suara klakson kok kenceng banget toh?
Biasalah Bu, itu tetangga baru punya mobil.
Woi, Hansip.
Buka dong gerbangnya.
Itu suara siapa nih?
Kok ndak sopan banget toh?
Itu tukang sayur, Bu.
dia maksa mau bukain kue
Mau bukain pintu.
Mau jualan depan rumah.
Bu, udah dulu ya.
Aku mau beres rumah.
Kerjaan lu kan ngawasin rumah ini.
Termasuk melayani pemilik rumah ini.
Bukan operator telepon yang kerjaan ngemeng mulu.
Aku ini lagi teleponan sama ibu aku.
Masa aku matiin gitu aja, itu namanya ndak sopan, tau ndak?
Eh, jangan ibu lo.
Kalau misalnya presiden nelfon lu juga harus lu tutup.
Kolet gue dateng.
So banget kamu.
Memangnya kamu itu siapa?
Gue pemilik rumah ini.
Ibu kamu aja yang punya rumah ini ndak sombong.
Kok kamu belagu temen toh?
Lagi pula kerjaan aku bukan bukain pagar.
Tapi lu tinggal di sini kan?
Aku tapi ndak pernah minta.
Itu ibu kamu yang nyuruh.
Gua mau jadi malingnya.
Gue juga rela dipukulin.
Sampai mati gue ikhlas.
Lu berdua apaan sih?
Yaudah cepet masuk.
Kan katanya mau belajar.
Ayo buruan ah. Aja, bro.
Gue bingung deh.
Kok dia bisa ya nyasar jadi hansip?
Terus tinggal di rumah lo lagi.
Dia aja kagak tahu kalau anak pemilik rumah ini tuh.
Nggak boleh lecek.
Tapi selera gue juga menjaga.
Lu jagain gue dong.

gue yang di kanan
Ram, Ram. Tuh.
Mana gue tahu.
Lihat aja kandangnya.
Lu parah lu.
si dini disamain

Lu ke kiri.
Ah, lo mah.
Bikin.
Rusuh aja.
Ajar. Oh, ayo. Ah.
aduh ada apa ya
때려요.
Bang.
Ada apa ya?
Ada perlu sama saya ya, Mbak?
Heh, saya ini sebagai hansip harus memastikan kalau semua di sini baik-baik saja.
Ngerti ndak kamu?
Tenang Mbak Hansip, semuanya baik-baik aja.
Saya juga baik-baik aja, Mbak Hansip.
Bagus kalau gitu.

Di luar.
kamu mau main mah
Lu gimana?
Jagain.
kamu mau main
kamu mau main
Gimana?
kamu mau main

jagain tuh rt
Kita ini cowok-cowok ganteng.
bener banget tuh
Centil banget sih lu.
Lu sengaja kan mau godain temen-temen gue?
Ih, sorry ya, aku tuh udah lewat.
Apple. Teman-teman kamu kali yang godain aku.
Terus ngapain tadi lu masuk ke dalam?
Eh, aku tuh nggak ngerti ya.
Maksudnya tuh apa sih? Hah?
Ngerti gak sih?
Yang ada teman-teman kamu tuh yang cinta sama
Aku.
Makanya kamu tuh jangan negative thinking.
Ngatain, tapi itu tuh yang sebenarnya.
Kamu tuh GR ya kan?
Oke, awas lo ya, gue bakal ngomong ke ibu biar lo diusir.
kamu pikir aku kampung
Oh!
Kekuatan.

Ibu, ibu tuh nggak enak badan.
Hati.

tugas kamu cuma nemenin dini

dah uruan ya
dini udah nungguin kamu

Belanja supermarket, hah?
kau kau sedang selengkap berdiri
Ngapain sih kita
Bikin ribet.
Kamu tuh gak usah bingung. Tugas.
Kamu cuma.